Selain manfaat ekologis, kelestarian lahan gambut juga menjadi tumpuan masyarakat di Pulau Kalimantan untuk bertahan hidup.
Usaha pemulihan lahan gambut yang rusak karena penebangan dan pembakaran hutan selama puluhan tahun.
Secara bertahap memperbaiki kehidupan ekonomi mereka yang bergantung pada alam.
Lebih dari 20 tahun, Rauda perempuan asli Dayak berusia 47 tahun ini bersama suami dan kedua anaknya tinggal sekitar 700 meter dari Taman Nasional Sebangau.
Ia bersama dengan lima keluarga lainnya menggantungkan hidupnya sebagai nelayan di hutan rawa gambut.
Tahun lalu kawasan ini rusak parah akibat pembakaran lahan dan pembabatan hutan.
Sejak kawasan ini ditetapkan sebagai taman nasional pada 2006 lalu,
Rauda merasakan manfaat pemulihan lahan gambut yang menyokong hidup keluarganya.
Kalau hutannya gambutnya ya baik.
Kalau musim besar.
Ikan anu apa ini air besar kan.
Bisa berkembang juga ikannya.
Kalau ada kebakaran?
Kalau ada kebakaran kan kurang.
Kurang kan tempat berlindung ikan itu nggak ada.
Kesuksesan Taman Nasional Sebangau merestorasi lebih dari 26.000 dari 74.000 hektar lahan gambut yang rusak.
Tidak lepas dari keterlibatan warga di sekitar kawasan ini.
Seperti dalam pembangunan kanal blocking untuk sistem hidrologi.
Dan penanaman kembali pohon yang tumbuh di rawa gambut.
Seperti cari bibit, cari mesi kelebek, cari tanah juga bikin kanal itu kan, semuanya dilibatkan.
Sehebat apa pun program yang kita buat,
Tapi apabila tidak didukung oleh masyarakat-masyarakat yang tinggal di sekitar kawasan itu.
Tidak akan pernah berhasil.
Karena mereka lah yang sebenarnya lebih mengetahui, lebih memahami.
Dan pasti akan menerima dampak manfaat.
Atau memang kalau memang program itu gagal.
mereka yang akan paling menang
Cepat menerima resiko dari rusaknya kawasan gambut itu sendiri.
Tidak hanya menyediakan ikan yang melimpah, tetapi juga memiliki potensi ekowisata.
Sektor ini dapat dikembangkan untuk meningkatkan ekonomi masyarakat sekitar lahan gambut.
Tanpa merusak keseimbangan ekosistem sekaligus memperkenalkan kearifan lokal suku Dayak.